Kita beralih ke Bandung, di mana Kepolisian Resor Kota Besar Bandung menetapkan
Sipir Lembaga Pemasyarakatan Banceuy sebagai tersangka kasus penganiayaan narapidana Undang Kosmi.
Namanya Undang Kosim.
Mereka disangka menganiaya Undang Kosim sebelum Undang meninggal.
Setelah pemeriksaan maraton selama 2 hari terhadap 7 sipir serta seorang narapidana,
Polisi menetapkan 4 sipir menjadi tersangka kematian Undang Kosim.
Undang merupakan narapidana Lapas Bancai yang tewas di sel isolasi.
Kematian Undang memicu kerusuhan di Lapas Banceuy.
Penetapan ini dilakukan setelah polisi melakukan verifikasi hasil otopsi dengan keterangan para saksi.
Keempat petugas lapas yang ditetapkan sebagai tersangka adalah
Kepala Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan, serta tiga sipir yang bertugas pada hari Jumat malam.
Tanggal 22 April lalu sebelum Undang Kosim meninggal.
Mereka diduga menganiaya Undang sebelum memasukkannya ke dalam ruang isolasi. Sampai saat ini kami sudah menetapkan 4 dari 7 orang tersebut melakukan.
Penganiayaan terhadap korban. Tiga orang sudah kita kembalikan, empat orang masih kami proses lanjut sampai sejauh mana keterlibatannya masing-masing.